Gustaf, ngapain malam-malam ke sini? Hah? Akang kangen sama Dewi. Dewi kangen nggak sama Akang? Enggak. Hebat juga kamu ya, Wi. Bisa dapat rumah kayak ini, Non, barang-barangnya udah semua.
Saya langsung masukin ke kamar aja ya? Eh, jangan lancang deh. Taruh sini aja kenapa sih? Cuma nanya, Non. Kan cuma nanya. Ya udah, besok gua SMS lu datang jam berapa ya? Baik, Non. Kayaknya.
Ada yang lupa nih, Non. Lupa apaan? Hari ini kan saya gajian. Tuh, Nonila lupa terus deh.
Tahu nih, dapat warisan dari orang tua kayaknya.
Lo juga lupa ya?
Mau gajian dari mana kamu, Neneng?
Masa sih, Non?
Alah, utang gitu aja diinget-inget.
Ada yang bisa dijual apa?
Rasanya kok gak keruan gini.
Anak rusa main ular tangga di kolam ini.
Kamu masukin racun rasa apa di sup ini?
Saya nggak masak daging rusanya.
Daging rusa mendingan.
Ini namanya daging rasa penyesalan.
Kamu masukin apa sih ke sup ini?
Rasanya lebih dahsyat daripada racun.
Bisa bikin orang meninggal dunia.
Iya, kalau masuk surga.
Kalau masuk neraka, kamu mau ikut?
Enggaknya, saya nggak mau ikut kalau ke neraka.
Ada apa lagi sih?
Setiap hari ribut-ribut terus, nggak pagi, nggak siang, nggak malam.
Mama kayaknya diemnya waktu tidur aja deh.
Ada apa lagi sih?
Apa yang bikin Indi kesal lagi hari ini?
Pasti kamu kalau nggak marah, hebat.
Pembantu banyak kok.
Gak becus masak.
Aku ajarin kamu masak yang benar.
Gimana Tante rasanya?
Kamu jangan coba.
Bener nggak enak.
Aduh, gak enak banget.
Dulu yang masak selalu Dewi sih waktu dia tinggal di sini.
Pembantu jarang masak.
Aduh, ampun, ampun.
Gak enak banget.
Tapi masakan Dewi, aduh, Sat, nikmat banget.
Itu yang bikin Tante kangen sama dia, tahu nggak?
Tante, aku punya ide.
Gimana kalau Dewi kita suruh kerja di sini aja lagi, Tante?
Dia kan bisa bantu-bantu masak.
Jadi tukang masak di sini.
Hei, ide yang bagus juga itu.
Yaudah, Satria tinggal dulu ya.
Jadi tukang masak.
Pasti kita dapat masakan yang jauh lebih enak.
Loh, kok mamanya bengong kenapa?
Tante ini tadi marah-marah karena masakan nggak enak.
Waktu Dewi tinggal di sini kan yang masak Dewi.
Selalu enak kan masakannya. Tadi Satria kasih.
Kalau kita minta Dewi kerja di sini lagi sebagai tukang masak?
Ide yang bagus.
Ma, Dewi itu nggak mau kerja di sini lagi.
Dia bilang sama aku kalau dia nggak mau terima uang dari keluarga ini lagi.
Tunggu, berarti kamu ngomong sama dia?
Kalau ngomong berarti ketemu.
Kamu ketemu Dewi.
Kamu ketemu dia.
Jangan.
Cerita dulu.
Cerita dulu, Andre, cerita dulu, Andre. Berikan.
Duit tinggal dikit.
Gajian masih lama.
Kalau gue beli makanan sekarang, besok gue makan apaan?
Padahal dari dulu gue juga gak punya duit.
Tapi kan ada Dewi yang masakin.
Nah apa Gus? Muka lo bete banget. Tahu. Cewek yang ditinggal waktu itu di rumah lo udah pindah ya? Tahu dari mana lo? Ya jelas tahu lah.
kamu religious atau cinta di harus hpassen
Bro. Bentar ya. Dikit. Ambil kopi gue sembarangan lo.
Kang Gustaf, ngapain malam-malam ke sini?
Dewi kangen nggak sama Akang?
Hebat juga kamu ya, Wi.
Bisa dapat rumah kayak gini.
Pasti kamu punya duit banyak ya?
Udah, nggak usah kamu pegang-pegang tangan saya.
Kamu tuh ngapain datang ke sini?
Pergi, pergi, pergi, pergi.
Kamu tuh gak punya malu banget sih jadi anak.
Berani-berani datang ke sini.
Saya mau silaturahmi sama ibu.
Saya kan tunangannya Dewi.
Jadi wajib bersilaturahmi sama calon mertua.
Gak salah dengar saya.
Kamu tuh lupa ya?
Kamu sama Dewi itu pertunangannya sudah putus, putus.
Mendingan sekarang pergi deh, pergi.
Ya ampun, Ibu.
Saya sama Dewi kan tunangannya udah lama.
Kenalnya juga dari kecil.
Terus keluarga kita udah saling ketemu.
Mana mungkin diputusin gitu aja.
Nanti yang ada Dewi malu sendiri, Bu.
Udah tunangan lama-lama.
Disangka Dewi nanti nggak laku lagi, Bu.
Biarin, biarin aja.
Ibu lebih baik malu.
Ibu nggak sudi punya mantu kayak kamu.
Pergi, pergi, pergi.
Tuh kan, Bu.
Makanya, Bu, jangan galak-galak.
Bu, nggak apa-apa, Bu.
Ngapain sih ke sini?
Sejak Dewi pergi dari Akang.
Akang pengen ketemu terus.
Kalau Dewi tahu.
Nih, dilihat nih badan Akang.
Kalau dilihat lagi lebih seksama.
Dewi tahu nggak kenapa?
Sekarang Kang Gustaf cepat pergi dari sini.
Dewi mau tidur, ya.
Masa gak mempan sih?
Mending Dewi anterin aja ya ke rumahnya.
Daripada dia ganggu ibu terus.
Duh, mudah-mudahan Kang Gustaf udah berubah.
Kalau mandangin Nonila terus.
Mendingan saya nggak kenal sama cewek mana pun.
Seumur hidup, Non.
Aja, Non.
Saya udah punya tunangan.
Si Dewi itu saya putusin.
Demi Nonlila seorang.
Baru ngomong gitu aja udah dateng.
Ada apa, Wi?
Ini Dewi bawa makanan buat Akang.
Akang udah yakin, Wi.
Kalau Dewi itu nggak akan pernah lepas dari bayang-bayang Akang.
Dewi susah kan melupain Akang kan?
Dewi bawa makanan supaya Akang nggak ke rumah Dewi.
Dan bikin ibu marah-marah.
Ya udah ya Kang, Dewi pergi dulu.
Tanggung atuh, Wi.
Kan Dewi udah bawain makanan buat Akang.
Gimana kalau sekalian nemenin Akang makan?
Aduh, nggak bisa, Kang.
Dewi harus balik kerja.
Ya ampun, Wi, nemenin makan nggak sampai 2 hari.
Ya, nggak apa-apa. Yang penting Dewi mau.
Ternyata selama ini Akang naksir ya sama Nonlila.
Kenapa di lukisan itu
Nonlila, bukan Dewi.
Ya ampun, Wi.
Kamu sama lukisan itu aja cemburu.
Itu lukisan supaya
Hati Nonlila tuh seneng, gitu doang.
Nggak lebih, tetep aja.
Yang ada di hati Akang tuh cuma Dewi.
Kang, Dewi tuh nggak cemburu.
Tapi Dewi tuh merasa tertipu.
Pokoknya ya Kang, jangan sekali lagi.
Datang ke rumah Dewi. Titik.
Biar Akang jelasin, Wi.
Sekarang ngambekan ya?